Zaman sedang susah, pendapatan berkurang tapi kebutuhan malah bertambah.
Harga barang pun makin mahal. Akibatnya terpaksa berhutang.
Nah, waspada dengan jerat utang. Hati-hati nanti jadi kebablasan.
Gimana sih caranya supaya kita tidak terjerat utang?
Saya Brenda Andrina, Anda menyaksikan Infonomic.